Temukan puluhan games menarik di Games Plus. Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Gimana sih? Evita salahnya apa, Ma? Kalau ini ada hubungannya dengan Ambar, kan sudah jelas. Ambar bukan ibu kandungnya Evita. Apa Mama nggak
Karena kecurigaan Mama juga.
Mama, Evita, Mira, dan Ambar.
Jadi mengalami kecelakaan.
nah ambar dan epita
Kok gak ada hubungan apa-apa, Pa?
Gak ada hubungan apa-apa gimana, Ma?
Ini pasti salah, ini nggak mungkin.
Ini maksudnya gimana sih, Non?
Bu Ambar lihat surat ini, Bu.
Akhirnya semua terbongkar.
Kita emang gak ada hubungan apa-apa, Bu.
Saya bingung sekarang.
Evita sedih, Bu.
Evita sedih, Kak.
Kalau ngelihat kenyataan kalau kita nggak ada hubungan apa-apa.
Tapi di lain sisi, Evita senang banget ya.
Evita benar-benar lega, Bu.
Akhirnya semuanya berakhir.
Semua tuduhan yang dilontarkan sama ibu.
Akhirnya nggak terbukti.
Ibu bukan pembohong, Bu.
ibu bukan pembohong
Semuanya.
Selesai.
Aku yakin bisa melakukannya.
Masalah seperti ini mah gampang, Pak.
Kalau begitu, tolong robah hasilnya.
Buat supaya hasil tes DNA ini jadi tidak cocok.
Makanannya dan juga jangan terlalu.
Berlebihan aktivitasnya. Saya
Permisi dulu. Terima kasih, Dok. Terima kasih, Dok.
Ma, kalau gitu Papa urus administrasinya dulu.
Tapi Mama kasih tahu Evita dan Mira, Ma.
Supaya mereka siap-siap juga.
Evita salahnya apa, Ma?
Kalau ini ada hubungannya dengan Ambar, kan sudah jelas.
Ambar bukan ibu kandungnya Evita.
Karena kecurigaan Mama juga.
Mama, Evita, Mira, dan Ambar.
Jadi mengalami kecelakaan, Mak.
Pokoknya tetap Mama nggak mau pulang satu mobil sama dia.
Dia kan bisa naik taksi.
Atau naik apa kek.
Ya, terserah Mama aja lah.
Vin, makasih ya.
Kamu udah mau jemput aku dari rumah sakit dan anterin aku pulang.
Aku kan tunangan kamu.
Tapi aku betul-betul heran ya.
Kenapa mama kamu gak mau satu mobil sama kamu?
Aku juga nggak ngerti kenapa dia benci banget sama aku.
Sampai satu mobil sama aku pun dia nggak mau.
Kamu sendiri kan tahu gimana mamaku.
Kita nggak usah bahas soal itu ya.
Tapi aku gak akan pernah nyia-nyiain kamu.
Ibu senang sekali Nona.
Kita sudah bisa pulang lagi.
Masih ada yang sakit, Nan?
Udah gak sakit kok.
Evita mungkin cuma butuh istirahat aja.
Masih ada yang sakit?
Ibu udah nggak ada yang sakit.
Kalau ini?
Kenapa Evita kelihatan begitu dekat dengan Ambar?
Apa ini yang dinamakan ikatan batin ibu dan anak?
Tapi aku juga tidak sanggup kehilangan Evita, ya Allah.
Tuan. Ambar.
Ngapain kamu di sini?
apa yang kamu lakukan di sini
Istirahat.
Sana, lebih baik kamu kasih bubur buat nyonya.
Non, Ibu permisi dulu ya. Iya, Bu.
Gue ikutin dia aja deh.
Bye. Kamu kok nggak jengukin aku sih selama aku dirawat?
Kamu takut ketahuan ya?
Kalau ternyata kamu yang nyebabin kecelakaan itu.
Nyebabin kecelakaan itu.
Biarpun kamu pakai helm dan juga jaket.
Tapi aku bisa tahu kalau itu kamu, Bay.
Dan aku juga tahu.
Kalau kamu yang ngalangin jalan aku, iya kan?
Jadi bener ya?
Lu yang bikin kecelakaan itu?
Kamu ternyata perhatiannya sama aku.
Sampai kamu mau cari tahu siapa yang nyebabin kecelakaan itu.
aku gak boleh sama lu
Gue beli sama Evita.
Eh, lo itu siapa sih?